Heidi adalah cerita tentang gadis yatim piatu Swiss bernama Heidi.
Dia berumur 5 tahun.
Heidi kehilangan orang tuanya saat dia berumur 3 tahun.
Setelah itu, dia dibawa oleh bibinya bernama Dite.
Tapi ketika Bibi Dite mendapatkan pekerjaan di Frankfurt.
Dia memutuskan meninggalkan gadis kecil itu bersama kakeknya yang tinggal di lereng gunung.
Bibi Diti, aku tidak ingin tinggal di sini.
Aku mohon jangan tinggalkan aku pergi.
Ini semua untuk kebaikanmu juga, anakku.
Heidi sangat sedih.
Tetapi.
Dia senang tinggal bersama kakeknya yang galak dan mulai tinggal di gunung.
Dia jatuh cinta dengan alam, matahari yang merah, flora dan fauna yang eksotik.
Dia mulai memelihara kambing dan bermain dengannya tiap hari.
Oh, sayangku, cepat ke sini.
Saat malam, dia tidur di atas jerami sambil melihat kerlipan bintang saat malam.
Dia mulai menikmati sedikit demi sedikit alam di sekitarnya.
Beberapa hari kemudian, dia mempunyai teman, Peter.
Anak laki-laki berumur 7 tahun yang tinggal dekat pondok dengan ibunya dan neneknya yang tunanetra.
Ayo cepat, Heidi, kita pergi ke padang rumput.
Peter, tunggu sebentar ya.
Heidi menikmati setiap harinya dengan pergi ke padang rumput bersama Peter dan kambing.
Setelah dia kembali, dia menghabiskan waktu dengan neneknya atau melakukan pekerjaan rumah bersama kakeknya.
Setelah itu, kakeknya sangat menyukainya.
Dan sangat posesif terhadap Heidi.
Dia menolak untuk menyekolahkannya karena dia telah bertengkar dengan mereka yang tinggal di desa Dorfli.
Di mana dia dikenal sebagai Paman Alp.
Heidi, aku tidak akan membiarkanmu pergi jauh dariku.
Kakek, aku sangat menyayangimu.
Semua di hidupnya baik-baik saja.
Sampai suatu hari, Dite tiba-tiba.
Datang entah dari mana.
Jite membawa Heidi ke Frankfurt.
Untuk menemani gadis berumur 10 tahun yang lumpuh, Clara.
Yang hanya bisa bergerak dengan kursi rodanya.
Saat tiba di rumah Clara, Heidi kagum melihat semua orang sangat disiplin dan mematuhi perintah dari Nyonya Rottenmeier, sang penjaga rumah.
Dia melihat Clara mempunyai koleksi mainan yang banyak.
Lemari pakaiannya dipenuhi dengan baju-baju indah.
Dia merasa nyaman di sana dan mulai menikmati untuk menemani Clara.
Pelan-pelan, semua orang menyukai gadis manis itu.
Clara, ayahnya, dan neneknya semua sangat menyukai gadis Swiss kecil itu.
Namun, Nyonya Rottenmeier, sang penjaga Sesemann.
Tidak menyukai Heidi karena pakaian dia tidak rapi.
Tidak dapat membaca dan tidak dapat belajar bagaimana untuk berperilaku di rumah besar.
Nyonya Rottenmeier berpikir Heidi sangat nakal.
Kau harus belajar sedikit disiplin, Heidi.
Maafkan aku, Nyonya Rottenmeier.
Seiring berjalannya waktu, Heidi merasa sangat rindu rumahnya.
Neneknya Clara.
Melihat Heidi merasa tidak bahagia.
Dia berbicara tentang Heidi kepada Dite, tetapi Bibi Dite sangat egois.
Nenek melakukan segala cara untuk meyakinkan Bibi Dite, tapi dia gagal.
Nenek, aku tidak betah di sini.
Biarkan aku pulang, Nek. Aku rindu Peter dan kakek.
Heidi, gadis kesayanganku, kau harus terus berdoa pada Tuhan untuk meminta tolong.
Walaupun Heidi memiliki semua kenyamanan hidup, dia merasa seperti berada dalam kurungan.
Dia masih merasa tidak bahagia dan merasa kesepian.
Dia tidak lagi tertarik dengan apa pun.
Jauh di lubuk hatinya, dia berharap dapat kembali ke kakeknya, Peter, dan padang salju.
Tapi tidak tahu bagaimana caranya.
Itu mempengaruhi kesehatannya.
Dan dia mulai tidur berjalan pada malam hari.
Suatu hari, Heidi membuka pintu depan, berpikir untuk kembali ke rumahnya.
Peter, kakek, aku pulang.
Nenek melihat hal ini dan sangat sedih.
Dokternya Clara, Dr. Classen, bersikeras jika Heidi harus di rumah bersama kakeknya.
Heidi, aku punya kabar baik untukmu.
Apa itu, Nek?
Kami akan mengirimmu pulang ke rumah ke kakek dan Peter.
Oh, aku menyayangimu, Nek. Kau yang terbaik. Aku harus mengucapkan selamat tinggal pada semuanya.
Clara, sudah waktunya aku pergi. Sampai jumpa lagi ya. Berkunjunglah ke gunung.
Aku akan menunjukkan banyak tempat di sana.
Jangan pergi, Heidi. Aku akan merindukanmu.
Aku juga akan merindukan kalian semua, terutama kau dan nenek.
Dia mengundang Clara ke keluarganya di gunung.
Setelah dia sampai rumah, dia mulai berlari kegirangan.
Kakek, aku pulang. Aku sangat merindukanmu.
Aku juga merindukanmu, gadisku yang nakal.
Oh sayangku Heidi, aku tidak akan membiarkanmu pergi ke mana pun sekarang, sayangku.
Kembali ke gunung, kakek sekali lagi senang bersama Heidi dan mereka menikmati saat bersama.
Dia berjumpa Peter hari itu.
Peter, lihat, aku kembali.
Heidi, kami semua sangat merindukanmu.

Aku punya teman baru bernama Clara.
Aku tinggal di rumahnya dan bermain dengan mainannya.
Heidi menceritakan ceritanya kepada Peter dan juga neneknya.
Dia bahkan lebih mencintai padang rumputnya.
Beberapa bulan kemudian.
Clara memutuskan untuk mengejutkan Heidi.
Dia memutuskan untuk tinggal beberapa bulan dengannya.
Clara di atas kursi rodanya diangkat menuju gunung dan merasa gembira untuk bersama sahabatnya.
Lihat, Heidi, siapa yang datang untuk mengunjungimu.
Siapa itu, Kakek?
Heidi, ini aku, Clara.
Setelah mendengar namanya, dia terbangun dengan segera.
Aku senang berjumpa denganmu setelah sekian lama.
Clara sangat senang ketika berjumpa dengan Heidi.
Setiap hari di saat pagi, dia selalu bangun lebih awal untuk bermain dengan Clara.
Dia menunjukkan padang rumputnya yang hijau, matahari yang merah, kicauan burung yang merdu.
Clara menikmati setiap saatnya.
Jadi, sekarang kau sudah menyukai gunung.
Aku menyukai setiap saatnya, Heidi.
Terima kasih untuk ini semua ya.
Di saat yang lain, Peter merasa cemburu terhadap Clara.
Dia berpikir Clara telah mencuri sahabatnya.
Suatu hari, Peter melihat Clara duduk bersama Heidi di atas rumput dan tertawa.
Clara, tunggu saja. Aku akan menyembunyikan kursi rodamu, lalu kau akan pergi dan meninggalkan Heidi.
Dalam kemarahan, Peter pelan-pelan mengambil kursi rodanya.
Dan mendorong ke bawah gunung.
Dan bam, kursi rodanya rusak.
Ya ampun, apa yang telah aku lakukan?
Setelah Clara dan Heidi selesai bermain, mereka menyadari kursi rodanya tidak ada.
Clara merasa tidak berdaya.
Heidi, di mana kursi rodaku? Aku merasa khawatir.
Heidi mulai mencari dan tidak menemukannya di mana pun.
Aku tidak bisa menemukannya di mana pun, Clara. Aku akan panggil kakek ya.
Heidi segera memanggil pertolongan.
Di perjalanan, dia melihat Peter.
Peter, Clara membutuhkan pertolongan. Ayo cepat ke sini.
Ayo kita tolong dia untuk berjalan pulang.
Ayo, Clara, lewat sini. Jangan khawatir, kau akan baik-baik saja.
Clara mulai berjalan beberapa langkah dengan bantuan Peter dan Heidi.
Dan dapat mengagumi keindahan alam di sekitarnya.
Peter merasa terkejut melihat Clara sampai di rumah.
Keluarga Clara sangat bahagia melihat Clara berjalan kembali.
Ibu, ayah, aku sudah bisa berjalan kembali sekarang.
Aku senang sekali.
Kami merasa bahagia sekali untukmu, Clara, anakku.
Peter merasa bersalah lalu mulai menangis.
Apa yang terjadi, Peter? Kenapa kau menangis?
Aku telah melempar kursi roda Clara ke bawah gunung.
Karena aku berpikir Clara telah merebut perhatian Heidi dariku.
Peter, kami memaafkanmu, Nak.
Namun, Nenek Clara mengerti mengapa dia melakukan hal itu.
Dia tahu Peter merasa bersalah.
Jadi bukannya menghukumnya, dia memutuskan untuk memberikannya hadiah.
Ini anak kecil, ambil ini dan jangan katakan tidak ya.
Keluarga Sesman memberikan hadiah kepada Heidi dan kepada neneknya Peter.
Yang tunanetra untuk membuat hidupnya lebih nyaman.
Mereka berjanji kepada kakeknya Heidi bahwa mereka akan merawat Heidi setelah kakeknya meninggal.
Cerita berakhir dengan Heidi berbincang dengan nenek.
Dan berterima kasih kepada Tuhan untuk semua hal baik yang Dia berikan di hidupnya.

kami berterima kasih kepada tuhan untuk semua hal baik yang dia berikan di hidupnya